Bu, WA Den Rizky sama saya, Bu.
Nawarin untuk beliin bibi makan malam.
Iya, Bu. Dende sih kalau pulang sering bawain saya makanan.
Lo di sini aja.
Gak usah masuk.
Pangeran, buka pintunya, Pangeran.
Gue pengen lihat keadaan Putri.
Lo tenang dulu.
Kalau misalnya lo bikin keributan di sini.
Lo bakalan dikeluarin sama security.
Seberapa besar rasa sakit kamu, Put.
Ibu rela gantiin semuanya.
Asal kamu sembuh ya, sayang.
Ibu yang sabar ya.
Ibu tenang aja.
Saya udah minta semua dokter di sini.
Untuk kasih perawatan yang terbaik.
Aku tahu, Bu.
Mendingan Rizky gak usah masuk.
Dia cuma bisa bikin masalah doang.
Asal ibu tahu.
Putri semua bisa kayak gini.
Ibu udah tahu semuanya.
Karena Rizky udah cerita.
Tapi yang namanya musibah.
Datangnya kita nggak tahu.
Jadi kita.
aku mau buat
Gimana keadaan putriku?
Sampai sekarang Putri masih tidur.
Jadi ini kan udah malam.
Lebih baik kalian pulang ya.
Biar malam ini.
Tante sama pangeran aja yang jagain Putri.
Apa Bu Nawang marah karena gue baru ceritain kejadian yang nimpa Putri?
Kalau gitu kita balik duluan ya.
Tante jangan lupa jaga kesehatan.
Biar nggak drop.
Iya, makasih ya.
Saya juga permisi.
Pokoknya saya standby 24 hours.
Terima kasih, Pak.
Ibu, WA Den Rizky sama saya, Bu.
Nawarin untuk beliin bibi makan malam.
Iya, Bu. Dende sih kalau pulang sering bawain saya makanan.
Den Rizky itu mah orangnya baik, Bu.
Dia nggak pernah ngebedain saya.
Walaupun saya ini cuma pembantu.
Tapi kadang-kadang saya ngerasa jadi ibunya Den Rizky.
Soalnya Den Rizky itu tiap hari ngabarin saya gitu, Bu.
Mau mandi ngabarin juga, Bu.
Kok ibu kayak pengen nangis?
Saya masih ingin melihat Putri senyum.
Merasakan pelukan Putri.
Dan mendengar suaranya memanggil saya ibu.
Ya Tuhan, tolong jangan biarkan Putri menderita.
Mama banyak sekali salah sama kamu.
Tapi Mama ingin sekali kamu kasih kesempatan Mama.
Supaya mama bisa memperbaiki semua ini.